Aku nggak boleh biarkan mereka menangkap aku.
Aku harus sembunyi.
Ke mana dia ya?
Kok cepat sekali menghilangnya?
Gak mungkin Oma bisa menghilang secepat itu.
Pasti dia masih ada di sekitar sini.
Silakan. Bapak rela kok. Pak, enggak, Pak. Aida tuh sayang sama Bapak. Nggak perlu penjelasan lagi, sudah. Bapak salah sangka.
Kak, biarin Aida jelasin.
Sama Bapak. Bapak tidak perlu.
Sudah jelas kan,
Sudah jelas, kamu lebih memilih mereka sebagai orang tua kamu.
Apa buat Bapak. Bapak rela. Pak, enggak, Pak. Tapi kan Bapak pergi.
Biarkan Bapak pergi.
Ya ampun, Bapak.
Ibu, ayo kita bawa ke dalam, Bu.
Kamu ternyata sudah berubah, dah.
Kamu tega gak mau mengakui bapak ini sebagai bapak kamu lagi.
Kamu benar-benar gak pedulin bapak lagi.
Dan lebih memilih mereka.
Kalau itu memang bisa membuat kamu bahagia.
bapak akan coba
Bapak akan coba.
Mengikhlaskan kamu.

Ini sudah benar-benar bikin aku marah.
Berani-beraninya kamu nampar aku.
Kamu yang kurang ajar.
Jangan seenaknya kamu memperlakukan saya seperti ini.
Rahasia kamu itu ada di tangan saya.
Jadi kamu harus mengikuti semua peraturan saya.
kalau tidak ingin resiko itu kamu tanggung sendiri
Kalau tidak ingin resiko itu kamu tanggung sendiri.
Kita nggak boleh main-main lagi.
Sebelum yang lain tahu soal kecelakaan ini.
Ya sudah, tenang saja.
Kalau saya sudah mendapatkan uang yang saya inginkan.
Saya akan beresin nenek tua bangka ini.
Bagaimana? Setuju?
Sekarang aku harus gimana?
Bapak udah marah banget sama aku.
Tapi aku juga nggak mungkin.
Aku gak tega sama Om Surya.
Sekarang Om Surya udah nggak apa-apa kok.
Tadi udah aku kasih obat.
Terima kasih kamu sudah mau merawat Papa.
Aku sudah dengar semua.
Tentang Pak Firman.
Dari Bu Nena.
Aku benar-benar minta maaf.
Aku nggak ada maksud untuk bikin hubungan.
Kamu sama Pak Firman seperti ini.
Gak apa-apa kok, dokter.
Yaudah kalau gitu aku keluar dulu ya.
Aku nggak boleh biarkan mereka menangkap aku.
aku harus sembunyi
Aku harus sembunyi.
Ke mana dia ya?
Kok cepat sekali menghilangnya?
Gak mungkin Oma bisa menghilang secepat itu.
Pasti dia masih ada di sekitar sini.

Jangan dia ada di dalam warung ini.
Gawat, mereka bisa menemukan aku di sini.
Aduh, bagaimana ini?
biar dia di dalam biarkan dia mati
biar dia mati kebakaran
Tapi, Oma. Ayo kita cepat pergi dari sini.
Papa kecewa sekali sama kamu.
Kalau kamu lebih memilih dia sebagai orang tua kamu.
Papa rela kok.
Maafin Aida, Pak.
Aida juga nggak bermaksud.
Buat Bapak jadi marah sama Aida.
Tapi Aida juga nggak tega.
Lihat Om Surya.
Aida juga terpaksa.
Aku tahu kamu sedih mikirin Pak Firman, Aida.
Semua ini salah aku.
Aku yang sudah melibatkan kamu dalam masalah ini.
Aku yang maksa kamu untuk.
melakukan itu dan
Melakukan itu dan.
Ini semua demi Papa.
Tapi sekarang kamu yang harus menanggung semua akibatnya, Aida.
Ini semua hanya salah sangka sama Bapak.
Tapi aku akan coba jelasin lagi sama Bapak.
Supaya Bapak mengerti.
Dan mudah-mudahan aja Bapak nggak marah lagi sama aku.
Lagian aku juga nggak tega ngeliat Om Surya terus-terusan sakit-sakit begini.
Terima kasih. Terima kasih sekali untuk semuanya. Kamu baik sekali, Aida.
Aku.